Penjabat Gubernur Jawa Tengah Nana Sujana melepas lebih dari 11.000 warga Jawa Tengah.
Yang bekerja di Jabodetabek untuk mudik gratis pulang ke kampung halaman.
Mudik gratis ini diperuntukkan bagi warga Jawa Tengah yang bekerja di sektor informal.
Sabtu 6 April, Penjabat Gubernur Jawa Tengah Nana Sudjana.
Melepas 11.600 warga Jawa Tengah untuk mudik gratis dari Taman Mini Indonesia Indah, Jakarta.
Para pemudik diberangkatkan menuju kampung halaman mereka masing-masing.
Di 35 kabupaten kota Jawa Tengah menggunakan 239 armada bus.
Yang disediakan memfasilitasi mudik gratis.
PJ Gubernur Jawa Tengah Nana Sujana menjelaskan,
Kegiatan mudik gratis ini merupakan bentuk kepedulian kepada para pemudik.
Untuk pulang ke kampung halaman dengan aman dan nyaman.
Bentuk kepedulian ya, kepedulian kami.
Dan kami koordinir dan sebenarnya ini akan sangat bermanfaat.
Bagi para masyarakat yang akan mudik.
Artinya bisa meminimalisir lah gitu.
Selama ini kan mereka mudik misalnya dengan menggunakan sepeda motor itu kan.
Nah, ini akan mengurangi ya misalnya kecelakaan.
Kemudian mereka pun lebih dapat difasilitasi.
Mereka dapat mudik dengan aman, nyaman, kemudian tertib.
Apalagi ini nanti bis-bis ini akan disebar ke tiga.
45 kabupaten kota.
Adapun mudik gratis ini diperuntukkan khusus bagi warga Jawa Tengah.
Yang bekerja di sektor informal.
Seperti asisten rumah tangga, buruh bangunan sampai buruh pabrik.
Tim Liputan Kompas TV.